Kalau misalkan berantem sama istri juga, bener nggak? Tapi emang lu tahu halal itu apa? Halal itu, Bang, cara mendapatkan sesuatu.
Dengan cara yang baik.
Bukan dengan sesuatu hal yang.
Jahat kayak misalkan.
Terus juga nyolong.
Bukan dengan cara seperti itu.
Kebalikannya misalkan kita juga.
Mendapatkan sesuatu dengan cara yang gak baik.
Pasti bawaannya juga resah.
Mungkin gara-gara itu ya.
Gue sama bini gue tuh sering berantem ya.
Ya mungkin itu teguran dari Allah, Bang.
Supaya abang itu sadar kalau semua itu salah.
Bukannya orang yang beragama aja yang kenal Allah ya?
Emang lu tahu Allah?
Orang yang beragama ya.
Bukannya orang di kampung Gola ini.
Dilarang mempelajari agama.
Lu pasti penyusup ya?
Lu penyusup ya?
Laporin ke Barakam dah.
Sebentar dulu, Ma.
Jangan diaduin Bang Ragam.
Saya akan bilang seperti ini.
Karena saya mau abang itu bertobat.
Abang itu terjerumus.
Karena saya berani bilang kayak begini.
Karena abang itu mau mendengarkan.
Saya nggak ada maksud yang lain.
Lain dengan orang-orang lain di Kampung Bolai.
Belum lagi kalau memang.
Abang tiba-tiba ditangkap penjara.
Saya itu gak mau, Bang.
Belum lagi orang-orang yang ditipu sama abang.
Dia kan datang ke abang emang mau cari kerja.
Mau cari uang.
Ya tiba-tiba abang tipu kan dia.
Yang seharusnya dapat uang, tapi.
Mereka malah nggak dapat uang.
Mau cari uang buat anak istri, tapi.
Iya juga sih.
Itu pada protes di kantor gue, Liv.
Gue gak mau ketahuan kalau gue nipu, Liv.
Gue gak mau ketahuan kalau gue nipu, Lin.
Bantu gue ya keluar dari masalah ini.
Gue gak mau di penjara, Liv.
Abang harus.
Cuma itu satu-satunya cara.
Jujur sama hati abang.
Semuanya mengadu sama Allah.
Abang harus ngelakuin itu.
Ya, semuanya mengadu sama Allah.
Abang harus ngelakuin itu.
Apaan sih nih?
Ngapain lo ke sini?
Mau ngajakin perang lagi?
Iya, mau perang sama gue.
gue.
Ganggu orang tidur aja.
Emang lu senang dengan semua uang hasil penipuan kita?
Ya seneng lah, uang nipu.
Jadi gue punya banyak uang.
Bisa beli mobil bagus.
Bisa makan enak.
Oh, lo mau ngerayu gue biar dikasih uang, iya?
Emang lu nggak takut kalau nanti suatu saat kita ketahuan?
Cemen banget sih lo.
Ketahuan tinggal kabur dari Kampung Golai.
Tinggal cari tempat baru lagi, terus kita nipu lagi.
Ih, dasar laki-laki cemen.
Pergi, gue mau tidur.
Jangan ganggu-ganggu lagi. Aduh. Mana
Bener ya.
Omongan Alif atau omongannya Ranti?
Wah, ini nih penipunya nih.
Untung ada yang ngasih tahu ibu pindah ke sini.
Kapan kita berangkat, Bu? Kapan?
Tenang, tenang, ibu-ibu tenang.
Gimana sih, Bu?
Pokoknya saya mau uang kita balik.
Kita minta pertanggungjawabannya.
Saya juga sudah tunggu berminggu-minggu.
Tapi nggak berangkat juga ke luar negeri.
Sabar, makanya ibu-ibu tuh harus

kalau enggak ibu balikin sama kami jack
Tapi kapan, Bu? Kelamaan. Kita mau kerja, Bu. Kalau nggak Ibu balikin uang kami deh. Ya betul.
Bentar ya, jangan main hakim sendiri.
Ah, paling juga kamu tuh sekongkolan sama-sama penipu.
Saya itu mau bantuin ibu beneran.
Bang Johan mau ngomong sesuatu.
Ya, dengerin dulu.
Begini, ibu-ibu.
Sebelumnya saya minta maaf sekali karena sudah menipu kalian.
Tapi saya janji akan mengembalikan uang kalian semua, ya.
Tolong tenang dulu.
Biarin aja si Bang Johan yang dikeroyok. Enak aja pakai.
Mau balikin duit lagi.
Jangan harap bisa balikin duit.
Gue harus kabur bawa semua uang ini. Ranti!

ganti mau kabur
Apaan sih lo?
Itu uang gue.
Kalau emang lo mau balikin uang mereka, pakai uang lo aja.
Kita cari uang yang halal.
Wah, yang benar ya.
Atau kita benar-benar ngeberangkatin mereka jadi TKW?
Biar hidup kita tenang, Ranti.
Gue tuh udah bahagia dengan uang ini.
Apa jangan-jangan lo mau nipu gue ya?
Jangan-jangan lo acting akal-akalan lo cuma buat ngambil uang gue.
Iya, gak ngaruh tau gak?
Uang haram itu nggak ada berkahnya, Pak.
terima kasih pak